Ya, selamat datang di Taman Nasional Danau Sentarum, The Exotic Wetland Ecosystem Insight.
With Desi Anwar kali ini bertualang ke Taman Nasional Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas.
Hulu di Kalimantan Barat. Dan mungkin banyak di antara kita yang masih belum pernah mengenal.
Apalagi mengunjungi ya Taman Nasional Danau Sentarum ini, tapi katanya kawasan ini memiliki
Ekosistem yang unik dan juga keanekaragaman hayati yang luar biasa. Bahkan UNESCO mengatakan ini sebagai
Salah satu biosfer ya di dunia yang memang harus dijaga. Nah, untuk lebih mengetahui apa-apa saja yang kita
Bisa dapatkan di Taman Nasional ini dan bagaimana kehidupan di sini serta apa yang menarik. Kita akan.
Keliling Danau Sentarum menggunakan speedboat dan juga bertemu dengan seorang yang paling paham.
Mengenai Taman Nasional ini. Yuk. Halo. Halo. Aduh. Iya. Kita ketemu dengan ini komando.
Persisnya Kepala Bidang Pengelolaan Taman Nasional Danau Sentarum, Gunawan Budi. Halo, udah siap-siap ini. Kita bertualang.
Dan kita hari ini hati-hati ya karena lagi musim hujan. Ya. Gimana Mas Gunawan ini sudah cukup lama ya?
Mengelola Taman Nasional Danau Sentarum? Hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun, oke. Nah, kita ingin
Ketahui apa apa saja yang unik mengenai danau ini, kehidupan apa saja, dan katanya di sini juga.
Ada beberapa desa. Betul. Ya. Yuk, kita ikuti perjalanan with Insight with Desi Anwar kali ini.
Let's go! Danau Sentarum merupakan habitat bagi ratusan jenis flora dan fauna. Terletak di
Kabupaten Kapuas Hulu, Kalimantan Barat, taman nasional yang memiliki luas area lebih dari
Hektare ini juga merupakan wilayah konservasi alam yang dijadikan situs Ramsar Internasional, yaitu kawasan.
Yang ditetapkan untuk melindungi kelestarian dan fungsi lahan basah di dunia. Selain mengemban mandat.
Konservasi. Peran strategis lain juga dimiliki Danau Sentarum, yaitu sebagai daerah paparan.
Luapan air Sungai Kapuas, sungai terpanjang di Indonesia. Berbagai hasil alam kualitas terbaik.
Dan langka hidup di danau ini. Madu hutan organik, kualitas terbaik, dipanen dan dikelola oleh para petani madu.
Di Danau Sentarum. Bunga anggrek hitam dan ikan arwana jenis super red merupakan salah satu flora dan fauna.
Endemik dari Sentarum. Sejak ditetapkan sebagai Taman Nasional pada 1994, sekitar 10.000 masyarakat.
Yang tinggal di kawasan Taman Nasional Danau Sentarum mulai memanfaatkan sumber daya alam.
Sambil menerapkan unsur pelestarian.
Kita sekarang mulai memasuki ya kawasan Danau Sentarum. Menuju ke arah.
Taman Nasional Danau Sentarum. Ini luas Taman Nasional ini ada 127 ribu.

Wow, dan saya lihat ini masyarakat tinggal ya di
Ini termasuk daerah penyangga kawasan kita.
Ini Desa Sepandan namanya.
Ini salah satu pintu masuk menuju kawasan Taman Nasional Danau Sentarum.
Jadi masyarakat sebenarnya masih boleh tinggal di sini ya?
Iya, selain di penyangga juga di dalam kawasan kita itu ada terdapat sekitar 10.000 masyarakat.
Masyarakat dari 12 desa.
Jadi ada 12 desa yang berada di dalam kawasan kita.
Dan mereka ini masyarakat lokal sudah lama turun temurun tinggal.
Sebelum kawasan ini ditunjuk menjadi kawasan Taman Nasional Danau Sentarum, masyarakat sudah stay di sini dari awalnya. Ya.
Kawasan ini ditunjuk tahun 1981 menjadi Suaka Marga Satwa.
setelah itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat berubah menjadi tamas nasional
Dan memang masyarakat 10.000 jiwa itu memang sudah ada sebelum kawasan ini ditetapkan menjadi kawasan konservasi.
Tapi sebelumnya merupakan kawasan apa? Bebas saja begitu?
Iya, ini hanya pemukiman biasa, Mas.
Tapi menurut pandang berbagai pihak, penelitian dan juga dunia menganggap ini kawasan yang sangat penting.
Awalnya ini ditetapkan menjadi Ramsar Site, yaitu salah satu kawasan rawa yang penting di dunia.
Karena apa? Karena kawasan ini adalah salah satu lokasi burung migran.
Jadi di berbagai negara ketika musim dingin di berbagai negara, burung itu akan datang sini dan tinggal di sini untuk beberapa waktu, bertelur dan beranak di sini.
Iya, nah, makanya ditetapkan menjadi Ramsar Site.
Nah, berkembang setelah tahun 2018 ini menjadi cagar biosfer.
Dunia menganggap bahwa ini kawasan sangat strategis.
Tidak hanya untuk burung sebenarnya, tapi juga untuk masyarakat yang ada di sekitarnya.
Danau Sentarum adalah salah satu reservoir daripada Sungai Kapuas.
Sungai Kapuas sangat tergantung dengan keberadaan Danau Sentarum.
Ketika musim kemarau di Kapuas, itu suplai airnya dari Danau Sentarum.
Karena dia menampung air pada musim basah. Nah,
Demikian juga pada saat musim pasang, air itu yang tidak tertampung di Sungai Kapuas itu larinya ke Danau Sentarum.
Kalau tidak bisa terjadi banjir di daerah hulu, di daerah hilir.
Jadi ini sebagai penampung.
Menampung, ya, menampung yang sangat luar biasa menurut. Floodplain kalau Ya.
Ya, jadi paparan banjir.
Nah, ini musim-musim ini berapa kali setahun?
Dan ini sampai sekarang masih terus terjadi ini.
Banjir surut, banjir surut.
Ya, kondisi normalnya mulai dari bulan November, Desember sampai dengan bulan Mei.
Itu terjadi musim pasang di Danau Sentarum.
Nanti menginjak musim Juni hingga Oktober itu kemarau.
Jadi ada 6 bulan di kemarau, ada 6 bulan di musim basah.
dan ini memang
Dan ini memang sudah bagian ya dari kehidupan selama.
Ada banjir, ada surut.
Kalau banjir ini bisa berapa meter kedalaman?
Karena dengan kondisinya paparan banjir, dia tidak begitu dalam.
Kedalaman maksimal itu paling tinggi sekitar 6 sampai 8 meter.
oh jadi danau ini tidak terlalu dalam ya
Tidak terlalu dalam.
Jadi berarti kalau musim kering ini bisa habis, airnya habis.
habis akhirnya habis
Kita bisa menggunakan sepeda motor dari sini sampai ke dalam kawasan.
Ya, itu uniknya di Danau Sentarum.
Luar biasa.
Tapi pola seperti ini juga menarik sebenarnya.
Ada dua musim ini sebenarnya ini terpola dengan kehidupan masyarakat yang ada di sini.
Jadi masyarakat itu ketika musim kemarau mereka akan mencari ikan untuk sumber kehidupan mereka.
Nah, 6 bulan berikutnya pada musim pasang itu mereka panen madu dari yang kaos ini.
Karena kawasan ini penghasil madu terbesar di Provinsi Kalimantan.
Madu liar, madu hutan liar.
Ini menarik karena ini kan taman nasional, berarti kan diproteksi, dilindungi dan lain sebagainya.
Masyarakat juga kan tinggal di sini dan mereka memanfaatkan ya alam sekitarnya.
Ini bagaimana? Apa-apa saja ketentuannya, apa yang boleh dilakukan, apa yang perlu dijaga dan lain sebagainya itu.
Karena ini memang ditetapkan ya sebagai taman nasional.
Jadi ada beberapa zonasi di dalam kawasan kita.
Mulai dari zonasi inti yang memang untuk perlindungan kehidupan liar yang ada di dalamnya.
Kemudian ada zona rimbanya untuk buffernya. Kemudian di luar itu ada zona pemantauan tradisional.
Yaitu masyarakat bisa melakukan.

Nah, itu berapa persen dari seluruh?
Ya, ada 87% untuk zona tradisional itu. Artinya
Untungnya luas, dari segi luas itu cukup luas.
Artinya peluang sangat besar untuk masyarakat bisa meningkatkan mutu hidup kehidupan mereka dan kesejahteraan mereka di dalam kawasan ini.
Dan ada beberapa aturan memang yang namanya zona tradisional itu artinya mereka hanya bisa memanfaatkan kawasan ini secara tradisional.
Tidak menggunakan yang sifatnya sudah modernisasi.
Artinya mereka hidup dari dulu seperti itu dan terus berkembang dalam kawasan ini dengan pola-pola yang bersifatnya tradisional.
Tapi saya lihat transportasi sekarang udah modern ya. Kita pakai speedboat di mana-mana. Ini.
Apa artinya? Berarti mereka juga sudah mulai perekonomiannya membaik atau bagaimana ini?
Ya, memang ada perubahan kurun waktu 20 tahun terakhir.
Yang dulunya masyarakat hanya menggunakan sampan, dayung, dan sebagainya.
Dan memang kebutuhan ekonomi terkait dengan produksi ikan yang dalam kawasan juga membutuhkan.

Dan memudar ekonomi, roda ekonomi ada di tingkat 8.
Ini kalau aman atau tidak istilahnya? Misalnya kalau dijadikan.

Tapi terasa seperti sungai ya, karena di kanan kiri itu ada teman.
Bisa cerita sedikit, Gunawan, dari tumbuh tumbuhan apa saja, pohon pohonan apa saja yang kita dapati di sini.
Karena yang saya ketahui ini daerah yang biodiversity-nya atau keanekaragaman hayatinya itu cukup tinggi ya.
Ya, di kawasan kita terdapat lebih dari 366 jenis spesies tumbuhan yang ada di kawasan ini.
Ada 266 jenis ikan di dalam kawasan ini.

Termasuk Arwana salah satunya.
Nanti ada makan siang kita bisa lihat arwananya.
Tapi ini benar-benar harus dijaga jadinya supaya tidak ada pencurian atau ya pemancingan secara ilegal ya.
Nah, kalau ini tumbuh tumbuhan di sini apa apa saja ininya?
Ada beberapa jenis seperti ini yang kita sebut dengan putat ya.
Hutan ini adalah sumber pakannya lebah madu hutan.
Jadi masyarakat sangat menjaga jenis putat ya, Barringtonia.
Ini masyarakat sangat menjaga tumbuhan ini karena mereka sangat tergantung dengan tumbuhan ini.
Supaya madu bisa bersarang di sini dan mengambil nektar dari tumbuhan ini.
Kalau satwa liarnya yang besar, mamalia kalau tidak salah.
Ya, sesuai dengan mandat dari pengelolaan ini ada beberapa satwa yang sudah teridentifikasi.
Yang pertama, di sini habitat buaya Sinyulung.
Iya, buaya sembilung juga.
Berapa besar itu buayanya?
Yang pernah ditemukan paling besar sekitar 5 meter ya.
Dan juga ada orang hutan di sini, kemudian bekantan, kemudian enggang, burung enggang juga ada di sini.
Dan itu semua sudah dicatat, diidentifikasi. Kalau dari segi jumlah itu berapa kalau orang hutan ini? Ada.
Kalau data di kita itu orang hutan yang kita melakukan monitoring setiap tahun ya.
Jadi orangutan itu ada.
Orang hutan, individu orang hutan per kilometer persegi yang ada di luas kawasan ini.
Kemudian dari bekantan sendiri kita ada sekitar 120 populasi di beberapa titik.
Karena tidak semuanya kita monitoring, hanya kita punya site monitoring di berbagai lokasi.
Ini kalau aman atau tidak istilahnya?
Misalnya kalau dijadikan kawasan wisata, ini kan ombaknya saya lihat kan cukup ini.
Cukup aman gitu bagi orang berwisata di sini.
Salah satu visi dari pengelolaan kawasan ini adalah bagaimana menjadikan kawasan ini menjadi pusat wisata unggulan di jantung Borneo.
Jadi kawasan ini selain dari cagar biosfer, Ramsar Site, banyak sekali ini status branding internasionalnya.
Salah satunya juga HOB ya.
KOB juga masuk dalam kawasan ini.
Nah, jadi visi kita mengelola kawasan ini salah satu adalah bagaimana kawasan ini menjadi pusat wisata unggulan di jantungnya Borneo.
Kalau tidak salah ini baru tahun lalu.
Mendapatkan sertifikasi atau pengakuan dari UNESCO itu ya sebagai cagar biosfer.
Ini artinya apa?
Jadi ada perubahan ya dalam pengelolaannya ataupun komitmen atau hal-hal yang kita harus lakukan untuk menjaga kawasan ini.
Karena kalau sudah cagar biosfer berarti ini kan punya kepentingan untuk seluruh dunia ya. Betul, ya. Mata.
Mata dunia itu sangat memperhatikan bagaimana kita mengelola kawasan ini.
Intinya cagar biosfer adalah bagaimana kita memadukan antara pengelolaan kawasan yang lestari dengan peningkatan mutu dan kehidupan kesejahteraan masyarakat yang ada di dalam dan sekitarnya.
Nah, itu beban yang diberikan UNESCO kepada kawasan menjadi cagar biosfer.
Artinya apa? Konsep yang harus kita bangun ke depan adalah bagaimana kita mengelola kawasan ini tetap lestari dan masyarakat juga sejahtera di dalamnya.
Nah, berbagai strategi dan upaya tentu kita lakukan.
Bagaimana kawasan ini tetap terjaga keanekaragaman hayatinya.

Selain itu juga masyarakat bisa beraktivitas dan memenuhi kebutuhan hidupnya dengan mengambil sumber daya alam yang ada di kawasan ini.
Konsep besarnya seperti itu.
Ada hal yang menarik saya lihat ya. Ini kan danau, tapi biasanya orang wah danau itu pasti dalam.
Tapi kalau kita melihat ini banyak pohon-pohon di sini, ternyata paling dalam itu.
ya paling enam meter sampai delapan meter itu yang paling dalam

Tapi kondisi di sini paling kita jumpai maksimal 3
Makanya kita masih bisa lihat pucuk-pucuk pohon yang ada keluar dari dalam airnya.
Sebenarnya oke loh kalau berwisata ke sini dan berenang ya. Cukup aman kan untuk berenang kan?
Ya, ada beberapa lokasi wisata yang kita anggap aman ya untuk wisata.
Tapi tadi lagi saya katakan bahwa karena ini habitatnya buaya senyulung ya.
Kita harus hati-hati di beberapa lokasi yang memang.
Ya harus ya, harus hindari. Ini berapa ekor kira-kira buayanya? Sudah pernah ada yang hitung belum?
Setiap tahun kita lakukan monitoring buaya itu.
Ya, di kita itu lebih dari 100 sampai 200 ekor buaya.

Cantik ya, jadi kesannya tuh banyak pulau-pulau gitu. Nah, di situ di depan itu pulau beneran ya?
Ya, ini Pulau Sepandan namanya. Ini salah satu kantor resort kita ada di sini.
Nanti kita akan lihat bagaimana di sini menjadi salah satu destinasi wisata unggulan kita.
Sekarang masih belum atau sudah? Sudah.
Ada penginapan.
Sudah ada guest house yang kita bangun di sana. Jadi kita bisa mendarat.
jadi kita bisa mendarat
Ada jalur trekking juga ke atas puncak Bukit Sepandannya.
Oke. Kalau kita mampir gimana, Gunawan?
Sekalian kita tracking juga ya.
Kalau kita ke atas mungkin bisa lebih bisa menikmati ya pemandangan dari danau.
Lihat view kawasan di sekitar sini, termasuk juga bukit yang ada di belakang kita.
Bisa akan kelihatan lebih jelas di Pulau Sepandan ini.
Jadi uniknya ya Danau Sentarum ini merupakan floodplain atau paparan banjir.
Jadi ini kalau musim hujan, jadi limpahan air dari Sungai Kapuas itu semuanya masuk ke sini.
Ini kenapa? Karena lebih rendah ya dari.
Ya, posisi Danau Sentarum ini kalau kita lihat dari Sungai Kapuas, Sungai Kapuas itu panjangnya lebih dari 1000 km.
Nah, posisi Danau Sirung persis di tengah-tengahnya jalur Sungai Kapuas ini.
Artinya dari hulunya Sungai Kapuas itu pasti airnya akan mampir dulu di Danau Sentarum.
Makanya kita sebut sebagai penampung ya.
Menampung untuk Sungai Kapuas.
Nah, ketika pada musim banjir seperti ini, air Sungai Kapuas yang meluap itu ditampung oleh Danau Sentarum.
Kalau tidak, daerah hilirnya seperti Pontianak, Sintang, Sanggau itu pasti akan.
Pasti kena banjir semua.
Jadi kita harus berterima kasih adanya danau ini supaya daerah-daerah itu tidak kena banjir.
Kalau sekarang tantangan terbesarnya apa dalam mengelola kawasan ini?
Sampah. Ini penyakit ini kalau di Indonesia ini.
Apalagi sampah plastik di mana-mana.
Banyak menggunakan sumber-sumber plastik untuk kehidupan sehari-harinya.
Itu menjadi salah satu momok terbesar kita dalam kawasan ini.
Masalah lainnya juga kebakaran hutan ya.
Sangat rentan sekali terjadinya kebakaran.
Ya, ada aktivitas masyarakat yang tidak ramah lingkungan.
Misalnya membuang puntung rokok sembarangan.
Itu yang bisa menyebabkan kebakaran di kawasan ini.
Itu bagaimana penertibannya? Apakah ada sanksinya?
Berarti kan harus ada monitoring terus menerus ya.
Betul, kita sudah membentuk, kita yakin bahwa petugas tidak akan mampu menangani secara total.
Karena kawasan begitu luas dan tugas kita sangat terbatas.
Sorry, luasnya tadi berapa persisnya?
danau itu sendiri

Nah, kita melihat ada peluang besar untuk kita pengelolaan kita masyarakat.
Ribu masyarakat dalam kawasan kita berdayakan untuk membantu kita.
Sebagai contohnya di setiap desa kita buat kantong-kantong pengendalian kebakaran.
Namanya masyarakat peduli api.
Kita sudah membentuk kelompok masyarakat di dalam kawasan yang peduli terhadap kebakaran ini.
Sehingga kita latih mereka, kita berikan bantuan peralatan.
Dan mereka menjadi profesional di bidang pengendalian kebakaran hutan.
Jadi kolaborasi ya antara pemerintah dan juga masyarakat.
Wah, ini kita sudah sampai.
Dermaganya canggih juga ya. Ini baru dibangun kapan?
2018 kemarin.
Ada dalam rangka apa? Ada acara
Ya kita kalau tidak salah.
Visi daripada pengelolaan kawasan ini kan ingin menjadikan kawasan menjadi pusat wisata unggulan di Heart of Borneo.
Tentunya strategi kita salah satu infrastrukturnya harus kita lengkapi.
Kalau kita ingin ini menjadi profesional.
Nah, di samping kita kita lihat ini ada guest house yang kita bangun.
Nah, rencana tahun ini akan kita bangun dua lagi untuk memanjang ke arah sana.
Sehingga nanti pengunjung lebih nyaman dan jika.
Seperti tadi kalau hujan dan sebagainya mereka bisa berteduh di sini juga menginap di sini.
Guest house-nya ini rumah ini.
Ini ya istilahnya rumahnya terapung lah.
Karena di dalam tidak bisa dibangun apa apa atau?
Bisa juga dibangun, tapi kita lebih lihat view yang lebih menarik di sekitar sini ya.
Jadi yang pengunjung tidak hanya menikmati kawasan hutannya, tapi juga bisa melihat kondisi di danau.
Oke, yuk mungkin kita nikmati ini mungkin salah satu aktivitas yang kalau nanti sudah dibangun dan juga infrastrukturnya lah, fasilitasnya juga semakin memadai.
Ini salah satu kegiatan yang kita bisa lakukan.

Dan siapa tahu kita ketemu ini satwa liar.
Tapi tidak boleh diganggu.
Yuk kita turun.
Jadi ini resortnya namanya Resort Sepandan.
Jadi ini salah satu pulau yang nanti kalau ada yang ingin berwisata di danau ini bisa datang ke sini dan bisa menikmati.
Udara di sini masih segar ya.
Pulau Sepandan. Sepandan yang nanti akan dijadikan salah satu lokasi destinasi wisata.
Yuk kita trekking.
Alangkah indahnya hidup ini ya.
Di sini ada gunung, ada danau, tapi ada juga hutan.
Dan kalau mau selfie, yuk kita selfie di sini kan.
Bagus sekali tuh lihat pemandangannya.
Ini alam begitu indah ya.
Indonesia ini ya.
Saya selalu kalau ke daerah itu sangat terharu bahwa kita memiliki banyak sekali yang cantik, yang indah.
Tapi kadang-kadang kita manusia lupa, kita tidak merawatnya.
Tadi disebutkan oleh Mas Gunawan salah satu tantangan itu buang sampah dan lain sebagainya.
Tapi kondisi Danau Sentarum saat ini bagaimana?
Ya, kita lihat memang sudah ada perubahan beberapa tahun terakhir.
Kita coba menggalakan terkait dengan masalah sampah ini.
Makanya kita tentu saja harus bekerja sama dengan berbagai pihak.
Salah satunya mungkin kita punya eselon satu yang lain yang memang terkait dengan pengelolaan sampah ini.
Selain itu juga kita melibatkan masyarakat.
Jadi kita menggugah masyarakat bagaimana mereka bisa pola hidup bersih, sehat dan bernilai tentunya di dalam kawasan ini.
Salah satunya kita berikan bantuan-bantuan peralatan ke mereka.
Ya, tapi yang penting lagi itu adalah tempat pembuangan sampah ya. Betul, ya.
Salah satu masalah itu biasanya ya sampah membuang masyarakat membuang sampah di mana mana karena tidak ada tempat pembuangan akhirnya.
Atau tempat tempat.
Sampah yang memadai ya.
Penjajahan di Pulau Sepandan ini bagian tertinggi ya.
Paling tidak untuk resor ini.
Yang sudah dibangun begitu nyamannya.
Sehingga para pengunjung ini nggak harus bersusah payah trekking ke atas.
Ini seperti jalan-jalan saja.
Sedikit ngos-ngosan tapi nggak terlalu banyak.
Luar biasa nggak ya, Gunawan?
Happy ya pekerjaan bisa di setiap hari ini ngurusin alam ya.
Suka dukanya selama ini lebih banyak apa?
Karena bagi kami di Rimbawan itu kerja di konservasi dan alam seperti ini itu bukan hanya sebuah tugas, tapi jalan hidup.
Filosofinya seperti itu.
Dari pimpinan senior senior kami mengatakan ini bukan hanya sekedar tugas, tapi jalan hidup.
Artinya jalan hidup itu di sini kita mengabdi, di sini kita hidup, dan di sini tempat kita beribadah.
Tapi pasti banyak teman-teman di KLHK juga yang belum pernah datang ke sini.

Memang kawasannya lumayan cukup jauh dan Indonesia ini memiliki begitu banyak ya taman-taman nasional yang sangat indah dan masih harus di terus menerus ya ditingkatkan ya potensinya.
Membangun resort seperti ini, membuat tangga penginapan dan juga ya mengelola ini, berapa kira-kira yang dibutuhkan?
Memang dari sisi APBN kita sangat terbatas kalau untuk mengelola kawasan pastinya.
Tapi kita juga punya mitra yang bisa mendukung kita secara finansial.
Kebetulan ada beberapa mitra.
Kita punya ada sekitar 17 mitra yang berkolaborasi dalam pengelolaan kawasan ini.
Baik yang lokal maupun internasional.
Yang mulai dari yang di tingkat tapak gitu ya, seperti perkumpulan-kumpulan masyarakat, NGO-NGO.
Juga sangat membantu kita sebenarnya.
Baik dari fasilitas maupun kepemilikan kapasitas di sumber daya manusia yang ada di kita.
Kalau yang terkait dengan internasional yang membangun fasilitas seperti ini, kita dapat dukungan dari ADB ya.
Melalui program ya Forest Investment Program itu yang tahap pertama.
Itu sebenarnya tidak begitu besar membangun fasilitas yang ada di sini seperti yang kita lihat.
Tapi funding yang terbesar yang dibutuhkan itu digunakan untuk?
Karena visi kita adalah membangun wisata unggulan di jantung Borneo.
Artinya kalau bicara tentang wisata, tentu yang harus kita siapkan mulai dari sarana prasarana wisatanya juga.
Kemudian sumber daya manusia dan melibatkan masyarakat lokal.
Artinya ada interaksi budaya dan adat di dalam pengelolaannya.
Dan ini penting sekali.
Jadi jangan sampai ada pembangunan pengelolaan yang tidak melibatkan masyarakat.
Mereka harus sense of belongingnya itu harus betul-betul diperhatikan dan dipupuk.
Nah, selama ini bagus ya tadi Gunawan mengatakan ada kolaborasi, kemitraan dan juga kerjasama yang baik dengan masyarakat.
Kuncinya apa sih?
Artinya kita membangun kepercayaan dan keteladanan.
Kita kepercayaan artinya kita harus memberikan informasi yang benar ke masyarakat.
Menyampaikan program dengan baik dan jelas ke masyarakat.
Sehingga masyarakat bisa menerima bahwa program yang dilakukan oleh Kementerian Kehutanan itu adalah program yang penting buat masa depan mereka.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah kita memberikan keteladanan.
Sebagai contoh yang paling sederhana, ketika membuang sampah, kita wanti-wanti petugas kita tidak membuang sampah sembarangan.
Kemudian kita wanti-wanti juga kawan-kawan.
kemudian kita wanti wanti juga kawan kawan mitra kita tidak membuang sampah sembarangan

jadi ada keteladanan keteladanan seperti ini yang disampaikan ke masyarakat
Sehingga masyarakat menjadi sadar bahwa menjaga kawasan ini bukan hanya orang luar, mereka juga harus terlibat di dalamnya.
iya karena itu kepentingan diri sendiri juga
Dan juga untuk ini memastikan bahwa tidak ada pembakaran pembakaran yang dilakukan ya.
Bisa membahayakan ya kawasan ini.
Nah, tadi disebut ada sekitar 10.000 ya di sini.
Dan mereka semua tinggal di lokasi Taman Nasional Danau Sentarum ini.
Bagaimana kalau kita kunjungi salah satu dari desa ini supaya kita bisa lebih kenal lagi bagaimana kehidupan mereka.
Desa apa yang akan?
Kita yang paling terdekat kita coba kunjungi Desa Pega.
Di Desa Pega ini cukup unik.
Karena dulu Desa Pega ini salah satu desa yang
Itu ya, kalau dalam tanda seperti menolak keberadaan kawasan.
Nah, saat ini Desa Pega ini menjadi desa unggulan wisata.
Karena salah satu desa yang paling aktif mendukung pengelolaan dan paling aktif membantu kita dalam menangani permasalahan-permasalahan di tingkat lapangan.
Apa yang dilakukan sehingga ada perubahan yang begitu drastis?
Jadi kita membangun kepercayaan.
Kita lakukan sosialisasi ke masyarakat.
Kita dekati masyarakat, perangkat desanya, perangkat adatnya.
Kita berikan penjelasan kepada mereka.
Kemudian kita berikan bukti kepada mereka daerah-daerah yang sudah kita kelola dengan baik.
Sehingga mereka merasa, wah ternyata yang dilakukan oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan ini adalah untuk kepentingan mereka.
Bukan untuk kepentingan petugas sendiri.
Nah, kemudian keteladanan itu tadi.
Kita bangun di tingkat teman-teman di tingkat tapak, di resort dan sebagainya.
Nah, akhirnya kepercayaan itu muncul.
2018, 2017 bahkan.
Jadi desa itu menganggarkan dari anggaran desa untuk membangun fasilitas fasilitas wisata di lokasi mereka.
Dan ini tidak banyak terjadi di tempat lain.
Makanya desa ini menjadi unik.
Di lokasi desa ini ada Sanctuary Arwana.
Jadi masyarakat membangun sanktuari berdasarkan kemauan mereka.
Iya, ini saya rasa kita perlu untuk mengunjung, melihat sendiri dan bertemu dengan teman-teman yang ada di Desa Vega.
Dan ini juga sudah mau hujan.
sudah hujan lagi
Tapi kita melihat pemandangan Danau Sentarum sebelum kita kembali ke speedboat ya.
Tapi saya lihat ini mungkin tadi yang disebut oleh Gunawan ya.
Ini sampah nggak bisa dikelola lebih baik lagi ya?
Ya, ini salah satu masalah yang ada di kawasan.

Akhirnya kita sampai. Ya. Desa Vega ya. Desa Vega, ya. Itu lumayan ya jaraknya ya. Jarak tempuh dari tempat pulau. Ya, cukup, ya.
Resort kita tadi. Hampir 1 jam ya. Hampir 1 jam. Ya. Kita turun di sini? Ya, kita turun.
Sini. Mari. Wah, ini harus hati-hati. Iya. Hati-hati agak licin. Depan aja. Iya. Jangan sampai kita jatuh.
Ini Pak Edi, Bu, sekretaris Desa Pega yang ada di sini. Pak Edi. Waduh, masih muda ya Pak Edi ya. Ya. Hah? Gimana? Sering?
Ada tamu dari luar? Sering. Sering ya, biasanya dari mana aja? Dari macam-macam lah, Bu. Ada gak turis, ada.
Oh, turis juga udah pernah ke sini? Pernah, pernah. Jadi ini Desa Vega, ini salah satu dari 12 desa.
Yang ada di Danau Sentarum ini. Ini saya lihat ini cukup padat ya.
Ada berapa jumlah penduduknya sini, jumlah kakaknya? 600 lebih.
Kalau kakak 186. 180. Jadi kalau di total.
Rumahnya ini rumah panggung ya? Ya, rumah panggung karena pasang surut air di sini mereka menyesuaikan.
Dengan kondisi yang alam di sini. Jadi rumah di sini minimal 5 meter sampai 6 meter ya harus di atas.
Boleh kita lihat-lihat yuk, Pak. Pak Edi ya. Sambil ini mungkin jelasin. Jadi di antara 600 ini ada berapa?
Anak-anaknya di sini ada sekolah nggak? Yang masih kecil. Ada. Sekolah di mana? Di Jongkong. Di sini ada juga SD. Oh, di sini juga ada? Ah, SD. Cuma belum ada SMP, SMA. Terus.
Kalau ke mana-mana harus menggunakan sampan ya? Ya, sampan. Jadi rata-rata mata pencarian.
Penduduk di sini apa saja? Nelayan. Nelayan ya? Nelayan. Kalau musim kering, musim kemarau? Sama juga, Bu. Oh, sama.
Juga. Tapi ke bagian danau yang lebih dalam ya. Ini bagaimana nih sejak ini 2 tahun kan sudah.
Ada program yang kerjasama dengan Taman Nasional. Taman Nasional dan ini pasti akrab dong dengan Gunawan. Ini selama
Ini kira-kira apa yang dirasakan manfaatnya dengan adanya kerjasama? Alhamdulillah, Bu.
Selama ini pokoknya baik-baik aja lah. Ada juga bantuan dari mereka itu kan.
BK kan, seperti arwana. Itu dulu kan, Bu, Pak? Iya. Iya. Dan juga sering mereka sini, Bu. Lihat-lihat.
Untuk kesehatan dan lain sebagainya ini bagaimana? Ada ini posyandu atau puskesmas?
Di sini ada puskesmas pembantu yang memang sudah ditempatkan oleh pemerintah.
Daerah untuk mengcover masalah kesehatan di Desa Pega ini. Ini banyak sampan-sampan.
Ini menarik, ini jualan di sampan juga nggak? Enggak, untuk kerja, Bu. Hanya untuk kerja saja ya? Ada juga.
Mencari ikan itu kira kira ada jam berapa jam jamannya?
Dari pagi sampai sore kadang.
Berapa kalau pagi itu? Pagi jam 6, ada juga pulang setengah hari.
Pulang dapat berapa banyak ikannya?
Tergantung musiman, ada juga.
Kadang-kadang musim dapat tuh mau dapat.
Beli sampai 10 kilo.
Musim itu tergantung apa?
Misalnya airnya agak kering.
Itu lebih mudah mereka untuk mendapatkan ikan.
Justru waktu kering lebih mudah.
Karena ikan ngumpul di tempat-tempat tertentu saja.
Tapi kalau musim pasang seperti ini kan.
Ikan menyebar di semua tempat.
Ini kalau ini mancing atau ini harus cukup jauh ya.
Ke tengah danau atau di.
Ada juga pakai jembal tangkapan.
Jermal itu alat tangkap yang statis.
Jadi mereka pasang di satu tempat.
Nanti besok baru mereka datangi lagi untuk mereka kumpulkan ikannya.
Ini bisa sehari dapat 10 kilo tadi Pak Edi bilang ya?
Iya, Bu, kalau musim tepat Kalau musimnya bagus.
Itu ikan jenis apa aja?
Seperti ikan pati.
Ikan ya, ikan baung. Ikan baung kalau di sini.
Bilang-bilang terus ikan lais. Lais.
Kalau dapat mancing tu.
Pernah dapat arwana nggak?
Kalau dapat nggak boleh kan ya harus.
Terus ikan itu apa dijual atau di?
Dijual buat ikan asin.
Diolah ikan asin.
Siapa yang olah? Diolah di sini juga?
Jadi kalau masyarakat di sini, Gunawan.
Dari tahun ke tahun itu kelihatan ada perbaikan dari segi pendapatan ekonomi mereka?
Ya, Sejak ada kerjasama dan bantuan.
Kita dengan melihat kondisi seperti ini kan masyarakat masih pola tradisional sekali.
Jadi mereka beraktivitas dalam kawasan.
Hanya ke kawasan mengumpulkan ikan.
Kemudian mereka pulang lagi.
Olah menjadi ikan asin atau ikan asap.
Kemudian mereka jual dan sebagainya.
Nah, kita lakukan intervensi dari pemerintah.
Untuk meningkatkan ekonomi mereka.
Salah satu misalnya ya program Arwana Skala Rumahan.
Kemudian kita buat tempat tempat wisata.
Sehingga pengunjung akan datang ke sini.
Untuk menggiatkan ekonomi di tingkat tapak seperti ini.
Tapi selain ini, selain menjadi nelayan nangkap ikan,
Apalagi kegiatannya?
Misalnya nggak ada, tapi ini nggak bisa bercocok tanam ya di sini.
Saya lihat ini ada tanaman-tanaman yang ditanam di situ, apa apa saja?
Banyak orang, satu dua orang je.
Terus untuk mendapatkan kebutuhan yang lain dari mana?
Itulah kerja nelayan, kerja tangkap ikan.
Kalau belanja dan lain sebagainya harus mau nggak mau ke darat ya.
Ya, jadi mereka keluar, misalnya ke Lanjak tadi.
Mereka belanja keluar, nanti bawa barang makanannya ke sini lagi.
Selimbau, belanja jongkong, belanja.
Tapi mahal nggak kehidupan di sini?
Karena kan harus bolak balik naik perahu dan.
Ya mahal, Bu, daripada kendaraan nama tuh di darat.
Bermotor lebih mahal daripada.
Lebih mahal ya.
Mau kalau minyak tuh mau 20.
Tapi sejak ada program ini ada peningkatan dari pendapatan dengan ini apa arwana di situ kan.
Arwana dan wisata. Iya, ada.

Jadi ada tambahan ya.
Kira kira yang masih perlu diperhatikan, yang masih kurang dan masih.
Desa ini apa yang Sekdes lihat?
Banyak sih, Bu.
Contohnya apa saja?
Ayo, ini mumpung ada penyambung lidahnya di sini.
Dari ekonomi masyarakat juga lah, Bu.
Contohnya apa saja yang masih bisa diperbaiki gitu, perlu perhatian lah khusus.
Lagi harus mikir ini, berarti nggak terlalu banyak ya.
Tapi dana desa di sini digunakan rata-rata untuk apa?
Untuk membangun ya.
Rumah-rumah dan lain sebagainya.
Tapi saya lihat ini mungkin tadi yang disebut oleh Gunawan ya.
Ini sampah nggak bisa dikelola lebih baik lagi ya?
Ya, ini salah satu masalah yang ada di kawasan karena kebiasaan pola hidup masyarakat ya.
Jadi membuang sampah itu langsung ke sungai dan ke danau.
jadi menjadi prb
Ini menjadi PR besar kita bagaimana hal ini bisa kita tolongi ke depannya.
Tapi kesehatan bagaimana di sini rata rata?
Sehat, bagus.
Ikan dimakan juga kan?
Pasti Gunawan sebagai pengelola taman ini pasti.
Karena ikannya juga kalau banyak sampah pasti nggak sehat ya.
Kemarin desa ini salah satu desa yang kita bikin program aksi peduli sampah nasional.
Jadi ini menjadi pilot project kita ke depannya.
Bagaimana ke depannya target kita desa ini bebas dari sampah.
Berbagai strategi kita lakukan selain melakukan edukasi ke masyarakatnya.
Kita juga memberikan bantuan peralatan.
Kegiatan pengolah sampah.
Jadi kami berharap desa ini nantinya itu menjadi contoh buat desa-desa lainnya dalam pengelolaan sampah yang baik di dalam kawasan.
Mudah-mudahan bisa jadi contoh ya.
Tapi dibanding dengan tahun-tahun sebelumnya ada perbaikan?
Dari segi kebersihan dan juga kesejahteraan.
Ada itu terasa.
Nah, ini kan hidup dari sebagai nelayan menangkap ikan.
Sementara kan ini juga Taman Nasional salah satunya harus melestarikan diversity atau keanekaragaman satwa yang ada di air ini.
Ini ada cara mengelolanya supaya ya makin lama makin tidak habis ikannya di sini.
Ya, di masyarakat sendiri sudah ada aturan sebenarnya yang secara adat yang kita revitalisasi supaya mereka mengelola.
Ada wilayah-wilayah tertentu yang dalam di sini istilahnya itu danau lindung.
Danau lindung itu danau yang tidak bisa diambil setiap waktu.
Jadi itu memberikan peluang dan kesempatan kepada ikan untuk berkembang biak.
Jadi pada musim kemarau pun Danau Lindung tidak dieksploitasi oleh masyarakat di sini.
Dan masyarakat tahu ya di situ Tahu, tahu ada aturannya, Bu. Iya.
Dan juga mereka membatasi alat tangkap.
Jadi jaring-jaring yang mereka gunakan juga dibatasi ukurannya sehingga ikan-ikan kecil juga tidak ikut terjaring.
Luar biasa.
Ya, itu untuk.
Ini bagian dari kearifan lokal ini.
Lokal, iya betul.
Karena kalau enggak ya tiap hari.
Diambil. Diambil terus ya hilang.
Kita boleh lihat ini nggak tadi yang disebut sebagai salah satu produk unggulan di sini ya?
Arwana, dan juga kalau tidak salah ada anggrek. Ya.
Boleh nggak kita lihat ini tempatnya supaya bisa mendapat gambaran.
Ya, karena ini merupakan sesuatu yang memang kalau dikembangkan bisa menjadi sumber penghasilan buat masyarakat. penghasilan
Ayo Pak Edi, kita ke tempatnya.
Ini di Danau Sentarum hanya satu-satunya tempat?
Di sinilah yang ada anggrek hitam.
Ini termasuk jenis anggrek langka di Indonesia, anggrek hitam ini. Nggak
Tidak banyak tempat yang ada anggrek ini.
Ini ada seninya juga ini untuk keluar dari boat.
Ini sanctuary arwana yang dibangun Balai Taman Nasional bersama masyarakat.
Jadi di sini.
Kita bangun lokasi ini untuk pengembangbiakan arwana secara alami.
Kemarin kita lihat yang penangkarannya, sekarang kita lihat yang kondisi di alam.
Nah, kenapa di sini?
Karena lokasi ini adalah habitat aslinya arwana.
Dia endemiknya ada di sini.
Jadi kita tidak perlu perlakuan apa pun.
Tinggal lepaskan indukannya di sini, harapan kita dia akan berkembang biak.
Oke, jadi ini mungkin perlu kita ingat kembali bahwa yang namanya ikan arwana super red yang menjadi ikan paling digemari oleh para kolektor ya.
Jadi ikan hias.
Itu rumahnya di sini ya?
Di kampungnya Pak Edi ini.
Udah pernah lihat tapi arwana berenang di tempat aslinya?
Secara liar gitu, bukan di penangkaran.
Nggak ditangkap tapi kan?
Nah, di sini sengaja kita lepaskan indukan arwana.
Kita harapannya nanti dia berkembang biak dan dia akan semakin banyak di alam.
Ini nggak kelihatan arwana.
Kita bisa kasih umpan.
Nggak supaya keluar?
Iya, harusnya bisa kita kasih umpan ya.
Iya, nggak mudah kelihatan.
Ada berapa ekor?
Iya, indukan arwana yang ada di sini.
Umurnya berapa itu mereka?
Ya, 3 tahun.
Jadi ke depannya akan diapakan setelah?
Harapan kita dia akan berkembang biak di sini sehingga nanti populasi di alam akan semakin meningkat.
Jadi ini memang tidak untuk diambil.
Harapan itu menjadi pusat wisata.
Orang datang hanya melihat ikan arwana, tidak untuk mengambilnya.
Nah, ini mungkin yang harus ditekankan ya, ini bukan tujuan komersil.
Tapi lebih untuk melestarikan dan mengembangbiakan.
Jadi yang dijual wisatanya di sini.
Apalagi yang kita bisa lihat ini, mungkin nanti kita coba kembali, siapa tahu arwananya lagi tidur ini.
Kita lihat sanktuari anggrek. Di sebelah sana ada sanktuari anggrek yang dikembangkan secara mandiri oleh masyarakat di sini.
Bukit Vega ini punya keunikan.
Hampir seluruh bukit ini bisa kita temukan berbagai jenis anggrek di dalamnya.
Nah, kondisi seperti ini dimanfaatkan oleh masyarakat untuk mengembangkan anggrek.
Jadi mereka buat bukit ini menjadi sanctuary-nya anggrek.
Boleh kita lihat?
Oke, tempat terakhir di wisata Bukit Beka. Tempat anggrek ya. Iya.
Di mana kita persisnya?
Kita berada di pusat sanktuari anggrek di Desa Pega.
Nah, lokasi ini memang didesain oleh masyarakat untuk konservasi anggrek.
Khususnya anggrek hitam.
Anggrek hitam ya.
Khusus anggrek hitam.
Wow, kita belum pernah lihat itu.
Namanya anggrek hitam.
Dan itu endemik ya spesies.
Anggrek endemik yang di Danau Sentarum.
Di Danau Sentarum.
Ini sejak berapa lama?
Ini baru dibangun 2017 kemarin.
Oh, sama dengan penangkaran arwana tadi.
Ini kebetulan ada Pak Edi, pengelola anggrek di sini.
Junaidi. Apa kabar, Pak?
Ini daerahnya adem sekali ya, enak sekali ya.
Jelasin mengenai apa apa saja anggrek yang tumbuh di sini.
Di sini ada dua macam, nah, Bu.
Anggrek hitam sama anggrek putih.
Itu anggrek putih itu, Bu.
Cuman nak banyak sini kan air putih itu.
Yang hitam lah yang banyak di sini.
Ini belum berbunga ya?
Bau lepas betul, Bu?
Kemarin baru pas berbunga tuh.
Masih satu lah ada yang cuma satu.
Ini kenapa area ini dijadikan khusus tempat situs?
Di sini kan kita kerja sama sama resort di Lepak Mawang, Bu, di Desa Pega ini.
Mereka bilang sama saya, di sini bagus ditempatkan di wisata.
Kena ada anggrek hitam, Bu.
Tapi biasanya anggrek kita memang tumbuh di daerah ini?
Jadi berapa ini kira kira tanaman anggrek yang ada di sini sekarang?
Sekarang saya nak menghitung berapa banyak nih, Bu.
Karena di pohon-pohon itu banyak juga.
Kalau kita lihat di atas itu. Di atas sana itu.
Bu. Nah, itulah.
Jadi memang tumbuh alami ya?
Alami lah, nak kita buat-buat buat nak.
Dikirain ada yang ditambah dan kemudian ditanam untuk memperluas itu.
Belum ada, Bu.
Kita lihat sebelah sini.
Ini di Danau Sentarum hanya satu-satunya tempat?
Ya, di sinilah yang ada anggrek hitam.
Ini termasuk jenis anggrek langka di Indonesia.
Anggrek hitam ini. Tidak banyak tempat yang ada anggrek ini.
Kita beruntung di Bukit Pega ini hampir seluruh kawasan bukit ini ditumbuhi oleh anggrek hitam.
Nah, ide itulah yang disambut oleh teman-teman dari desa.
Kenapa tidak lokasi ini dijadikan sanktuari anggrek?
Sekalian mereka bisa mengkonservasi anggrek hitam di sini.
Mereka juga bisa menjual dari sisi wisatanya.
Nanti ada yang boleh dijual kan ya?
Ya, lebih dijual wisatanya, tempat wisatanya.
Anggreknya tidak akan Ya. Anggrek ini tidak akan kita jual.
Tapi ini tempatnya unik sekali.
Dan apalagi kalau anggrek hitam ini termasuk langka.
Menurut saya ya harga tiket masuknya bisa lebih dari 5.000.
Ini mungkin ide dari saya aja.
Sebenarnya kan harga tiketnya kan apalagi kalau pengunjung.
Dari negara tetangga itu juga kalau Rp5.000. 5.000.
Ini.
Agak terlalu murah.
Karena ini merupakan kawasan yang tidak ada, tidak bisa dinilai.
Dan harus kita jaga, harus kita lestarikan.
Saya rasa ini merupakan kekayaan yang kita juga tawarkan dengan nilai yang mencerminkan itu.
Gimana Gunawan, setuju?
Lokasi ini sebenarnya karena berada di
Tengah-tengah Danau Sentarum.
Jadi ketika orang datang ke sini, anggrek itu salah satu objek wisatanya.
Tapi masyarakat datang ke sini selain melihat objek wisata ini.
Juga pengen melihat landscape yang ada di sini.
Selain juga tentu mereka juga ingin menikmati suasana di dalam kawasan hutan.
Tidak banyak di danau ini ada kawasan hutannya.
Karena didominasi oleh danau-danau.
Nah, ketika ada kawasan seperti ini tentu ada nuansa yang berbeda buat orang yang luar untuk datang ke kawasan.
Dan kita tadi kan masuk ke sini naik speedboat aja itu sudah luar biasa ininya ya.
Seolah olah kita tuh masuk ke labirin.
Dan itu pemandangan yang tidak ada di danau danau yang lain.
Itu sendiri merupakan keunikan ya dari Danau Sentarum ini.
Tapi apalagi kira-kira harapannya untuk mengembangkan daerah ini, Pak Junaidi, yang bisa diperbaiki atau.
Masalah pengembangan itulah, Bu.
Pengembangan apa Pak Junaidi?
Masalah pengembangan itu Bu, kami masyarakat di sini Desa Pega mengharap supaya ada dorongan dari ibu-ibu yang di atas kan untuk kemajuan Desa Pega ini supaya peningkatan masalah wisata ini Bu.
Yang akan depan supaya.
Ada peningkatan lagi.
Peningkatan lagi pengunjungan yang bisa meningkat daripada yang.
Datangnya ya, Ibu.
Sehingga juga pemasukannya juga lebih besar.
Tapi saya lihat juga teman teman di desa ini sangat paham ya bahwa harus menjaga kelestarian, tidak merusak, itu sudah bagian dari kehidupan di sini ya Pak Junaidi.
Kalau orang ada datang ingin metik anggrek itu nggak boleh kan?
Ini dijaga setiap hari?
Enggak, kita jaga setiap hari, Bu.
Tapi kita orang masuk ini harus mengisikan laporan ke sama ketua wisata, mengisikan buku tamu itu ada orang yang masuk ini.
Harus dicatat ya.
Kalau masuknya diam-diam gitu terus curi anggrek itu pernah terjadi nggak? Enggak.
Nggak ada, Bu.
Belum, jangan ya.
Kalau kita usir ketangkap, Bu.
Cuma kita belum ada undang-undang untuk misal ada mereka copet itu berapa denda, kita belum ada undang-undang itu, Bu.
Belum ada. Harus itu, dendanya harus tinggi ya.
Masih ada undang-undang itu Pak? Itu yang saya mau tanya.
Harus diatur secara mungkin tingkat tapak mungkin adat ya.
Karena di sini kan dominasi adat cukup kental masih.
Harus ada sanksinya.
Karena ini kan merugikan semua.
Tentu dari sisi administrasi pemerintah ada sanksi kalau yang mengambil sesuatu tanpa izin dalam kawasan.
Tapi untuk yang sifatnya mungkin pembelajaran sebagai penyadar tahuan di tingkat tapak mungkin perlu juga dibuat.
Ada aturan-aturan adat yang mengatur tentang.
Tapi selama ini kerjasama dengan teman teman khususnya dari pengelola Taman Nasional.
Kerjasama lah Bu selama ini.
Baik-baik saja ya.
Nggak ada komplain ya?
Nggak ada, Bu.
Masyarakat di sini tidak ada komplain, Bu.
Bagus lah, dan kita juga ini sangat berterima kasih.
Saya diberi kesempatan untuk berkunjung di sini dan juga Gunawan.
Ini Danau Sentarum ini sangat unik ya.
Bukan saja indah, tapi ternyata di sini kaya dengan macam-macam.
Kalau kita bicara mengenai ikan arwana, ternyata aslinya itu datangnya dari Danau Sentarum dan juga dari ini daerah sini.
Kabupaten Kapuas Hulu.
Ya, saya rasa luar biasa petualangan kita kali ini.
Dan kita juga diberkahi dengan cuaca yang sangat mendukung.
Dan ini bagi Anda yang ingin berkunjung ke sini.
Saya rasa akan menjadi suatu pengalaman yang luar biasa.
Pasti tidak dilupakan.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Taman Nasional Danau Sentarum.
Persisnya kali ini di wisata Bukit Vega.
Saya Desi Anwar mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Dan juga jangan lupa ikuti petualangan-petualangan Insight berikutnya.
Yuk, sekarang kita mungkin lihat-lihat dulu anggreknya.